Udah, Pak.
Teman kamu anak kelas 3.
Anak baru kan?
Mereka kalau jam segini lagi belajar bareng di halaman belakang.
Kamu bisa masuk lewat sini.
Saya jadi nggak enak nih sama Bapak. Uangnya dulu. Iya, nih. Kakak kasih duit berbarengan sama kalian kasih
Kenapa Mondi jadi kayak
Gue harus ngelakuin apa ya?
Biar Mondi sadar.
Bibi mau nyimpen baju Aden ke lemari.
Ngalamun teh meni dalem pisan.
Masih mikirin Neng Repa.
Enggak lah, Bi.
Reva kan udah gak tinggal di rumahnya, Bi.
Reva udah gak satu sekolah lagi sama Boy.
Eh, nah bisa gitu, Aden?
Iya, Bi, soalnya Reva.
Udah pindah sekolah, Bi?
Ke sekolah asrama.
Ya Allah, Gusti.
bisa jalan kemana mana
bisa jalan kemana mana
bisa jalan kemana mana
bisa jalan kemana mana
Aden.
Jadi sekarang Aden teh makin susah wae.
Ketemu sama Neng Repa.
Tapi kalau Aden ke sana masih bisa ketemu kan?
Terus Aden tahu.
Tempat sekolah asramanya.
Ditanya teh malah diam.
Karena sekarang bibi melihat sudah berubah.
Dari yang cemberut sekarang kelihatan.
Meni sumringah jadi kasep.
Deui itu anak bibi.
Bibi udah bikin.
Ngapain ke Aden?
Soalnya bibi kan udah kasih solusi ke boy.
Biar Boy gak cemberut lagi.
Boy itu kangen banget sama Reva, Bi.
Dan kayaknya sekarang Boy mau jengukin Reva.
Dia mau ke sekolahnya.
Dasar ABG kamu mah nya.
Ya sudah atuh, sok hati-hati ya.
Iya, Bi. Assalamualaikum, Bi ya.
Hati-hati ulah ngebut bawa motornya.
Makasih, Bi ya.
Ya udah, bibi ke belakangnya.
Ngapain lu ngajak emak kemari?
Emangnya mak mau beli mobil angkot apa?
Enggak, Ma, udah tenang aja.
Yan, lu kok kenal-kenalnya preman angkot-angkot di sini sih?
Ini bukan preman, Ma.
Dia itu supir angkot.
Dulunya mantan bodyguard.
Udah siap belum?
Oh iya Om, kenalin dulu ini Maya.
Eh.
Jangan naik angkot om lah.
Udah kita cari naik taksi aja lah.
Oke deh kalau gitu. Ayo.
Jagain mobil gue ya.
Lah, ini mobil cakep banget.
Buset, bisa masuk sendiri.
Lu buka aja.
Hebat banget mobil.
Buset, ini mobil bagus banget. Awas, jatuh.
Kagak, tenang aja.
Paling mahal di dunia kali ya.
Hebat nih emang mobil sekarang.
Mobil sekarang ya?
Iya. Emangnya mobil sekolah, pe?
Lah, entuh pintu bisa buka sendiri.
Kaca naik turun.
Naik turun sendiri.
Apa bukannya pinter tuh? Bukan kayak elu.
Nyuci aja kagak bisa.
Masih gue juga yang nyuciin lu.
Gimana sih lu?
Jangan disentuh-sentuh, kotor ntar.
Permisi, Bu. Ibu mau mobil ini?
Ayo udah demen sama mobil nih.
Ian juga demen banget nih, Mak.
Selera Mas sama kayak Ian. Iya. Oh, bagus, Oh iya, Bu. Tos dulu. Mobil baru.
Tapi harga mobil ini lebih mahal loh, Ibu.
Lebih tinggi harganya.
Ini semua mobil bisa ayah beli.
Bagaimana sih lu?
Bukannya sombong, ini fakta.
Ya, Ian juga tahu fakta.
Cuman kan gak harus kasih tau mereka.
Udah, shh. Gak boleh gitu mah.
Lagian abang juga sih pakai.
Ngecilin emak, udah abang tenang aja pasti dibeli.
Om Bagas, tolong bantu ngecek ya.
Tenang aja, Yan. Om Bagas bantu.
Permisi Pak, saya ke sini mau ketemuan sama teman saya.
Baru masuk di asrama ini, Pak.
Bilang aja mau ketemu pacar.
Reva itu bukan pacar saya.
Saya cuma temenan sama dia, Pak.
Soalnya orang tua saya sama orang tua Reva itu.
Waduh, bisa gitu.
Tapi benar juga tuh.
Kalau belum direstuin.
Kebanyakan malah main belakang.
Setiap orang kan beda, Pak.
Mau ketemuan sama Reva, Pak.
Nama lengkapnya Revalina Putri, Pak.
Teman kamu anak kelas 3.
Anak baru kan?
Mereka kalau jam segini.
Lagi belajar bareng di halaman belakang.
Kamu bisa masuk.
Saya jadi gak enak nih sama bapak.
Soalnya bapak baik banget sama saya.
Kamu pikir saya nggak akan
Yang kemarin menang MMA.
Saya juga pernah ikut MMA.
Saya ini penggemar bela diri.
Makasih banyak ya, Pak ya.
Sama-sama. Kalau gitu saya masuk, Pak.
Janji gak lama, Pak.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Boy.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku kebelet.
Mau ke toilet sebentar ya.
Jangan ditahan, bahaya.
Itu jadi penyakit loh.
Yang aku lihat tadi itu Boy beneran.
Apa cuma khayalan aku aja?
Karena aku terlalu kangen.
Ternyata cuma khayalan gue.